Indonesia sebagai negara kepulauan yang memiliki puluhan ribu pulau, sudah waktunya jaya di laut.
Apalagi bila Indonesia ingin menjadi poros maritim sedunia.
Nah, untuk itu tentu dibutuhkan pelayaran yang memadai yang bisa mengkoneksi antar pulau dan menjadikan Indonesia sebagai negara yang memiliki transportasi laut yang memadai.
Insight kali ini akan berbincang bersama Direktur Utama PT Pelni atau PT Pelayaran Nasional Indonesia untuk melihat strategi serta apa kira-kira target untuk
Menjadikan PT Pelni merupakan perusahaan yang melayani Indonesia dari segi transportasi laut.
Sejak dicanangkan Presiden Joko Widodo pada tahun 2014, program tol laut terus dikembangkan guna meningkatkan interkonektivitas antar pulau. Receh sih.
Berbagai proyek infrastruktur pelabuhan terus dikerjakan agar program tersebut berjalan sesuai harapan.
Namun pada kenyataannya, indeks konektivitas Indonesia di sektor transportasi laut malah turun.
Menurut data World Economic Forum pada tahun 2015,
Indonesia menempati peringkat ke-82 dunia atau turun 5 posisi bila dibandingkan tahun 2014.
Menteri Perhubungan mengakui masih banyak hal yang perlu dibenahi agar program tol laut dapat berjalan lebih baik.
Tapi PR kita tuh banyak gitu.
Ya, satu, setelah kita lihat ternyata pelayanan rakyat itu harus di-improve gitu ya.
Pelayaran yang menggunakan kapal kayu ada di daerah-daerah itu sedang kita angkut.
Yang kedua, movement daripada barang-barang yang ada di sekitar Jawa itu menggunakan darat, padahal bisa laut.
Meski belum optimal, namun pemerintah kukuh program tol laut harus terus dikembangkan.
Terlebih kehadiran tol laut ke sejumlah daerah telah berhasil menurunkan disparitas harga antara wilayah barat dan wilayah timur Indonesia.
Salah satu caranya adalah dengan menambah trayek tol laut.
Saat ini ada 6 trayek tol laut yang dioperasikan oleh PT Pelni.
Pada tahun ini, pemerintah berencana membuka 7 trayek tambahan serta melakukan langkah efisiensi dalam pengiriman logistik.
Dalam hal efektivitas tol laut ya kita akan tingkatkan tahun ini.
Ditandai dengan kita tambahkan lintasan-lintasan.
Kita bagi antara yang jarak jauh dan jarak dekat.
Kita juga tambahkan yang namanya rumah kita, rumah logistik.
Yang bisa dijadikan tempat pengumpul barang dan tempat untuk mengumpulkan barang untuk balik gitu.
Sementara itu, untuk menstimulasi program tol laut pada tahun 2017,
Kementerian Perhubungan telah menganggarkan subsidi dana logistik sebesar 100 miliar rupiah.
Hal ini diharapkan dapat menekan biaya logistik dan menurunkan harga barang di wilayah Indonesia Timur.
Arya Dita Utama, Jakarta.
Saat ini saya sedang berada di terminal penumpang di Tanjung Priok.
Untuk berbincang bersama Direktur Utama PT Pelayaran Nasional Indonesia atau PT Pelni,
Baik, kabarnya Mbak Desi.
Terima kasih. Dan di belakang kita ini ada KM Kelud.
Nah, mungkin bisa cerita sedikit Pak Elvin mengenai kapal ini.
Karena ini terakhir ya, saya berlayar dengan Pelni.
Ini saya mau sedikit ungkapkan rahasia ya.
Itu dulu sekali dengan kapal kerinci dari Teluk Bayur ke Tanjung Priok.
Kapal Kerinci ini masih ada atau jangan?
Sudah tidak ada.
Sudah tidak ada ya?
Karena umurnya sudah terlalu tua, jadi sudah tidak layak lagi untuk dioperasikan.
Ini sudah terlalu.
Tua itu biasanya di atas umur berapa kalau untuk sebuah kapal?
Sekitar biasanya 25 tahun.
Tapi kami masih bisa mengoperasikan kapal yang sekitar 30 tahun.
Jadi semua itu tergantung maintenance kita juga.
Nah, kapal Kelud ini tua, muda, atau masih remaja?
Kapal Kelud ini termasuk yang remaja.
umurnya sekitar tujuh belas tahun
Tahun. 17 tahun itu remaja ya? Ya.
Dia pada saat dibangun tahun
Dia berkapasitas 2.000 penumpang dan juga ada kontainernya.
jadi ini dua in satu
Kontennya sekitar 24.
Nah, saat ini sudah loading 21 kontainer.
Dia kapal ini jurusan Jakarta, Batam, Belawan.
Sekarang berapa jumlah kapal yang Pelni miliki?
Khususnya yang seperti KM Kelud ini.
Kalau persis KM Kelud ada 9.
Yang kapasitasnya sekitar 2.000 3.000.
Tapi ada juga yang kapasitas 1000 pax, juga ada kapasitas 500.
Totalnya ada 29. 29.
Tapi kita juga mengoperasikan kapal perintis.
Ada 46 kapal perintis yang kita operasikan.
Kapal perintis itu miliknya negara, milik Departemen Perhubungan.
Jadi kami hanya sebagai pengoperasi aja.
Nah, biasanya waktu kita beli kapal itu dalam kondisi baru atau second hand?
Baru semua ya?
Empat kapal itu baru semua.
Baru semua ya.
Tadi mengatakan 29 ya kapal seperti ini.
Berapa yang baru?
Berapa yang sudah tua.
Berapa yang sudah siap untuk dipensiunkan lah istilahnya?
Yang siap ada dua yang umurnya 32 tahun.
Sudah mau describe.
Ya. Kalau sini sama kapal Kelimutu, sama juga ada satu lagi 1000 Tatamailau itu juga umurnya udah di atas 30 tahun.
Nah, yang ada sekitar 6 di atas 26 tahun.
Nah, yang muda di atas 10 tahun sayangnya cuma ada satu kapal Dempo yang sebentar lagi datang.
Jadi rata-rata kita miliki sudah siap untuk pensiun.
Memang pada sejarahnya kapal ini yang membeli adalah pemerintah, dihibahkan kepada PT Pelni.
Ini yang mulai tahun 2009 tidak ada lagi kapal, 2008 tidak ada kapal lagi ke Bukani.
Nah, tahun ini kita berusaha dengan dana sendiri.
Coba untuk memesan kembali sesuai dengan kemauan kami.
Kita sudah melaksanakan MOU dan melaksanakan kajian, namun sayangnya kekuatan kita masih belum mampu untuk beli yang harganya cukup mahal.
Ini berapa untuk membeli kapal seperti ini? Yang baru ya?
Yang baru yang terakhir itu sekitar 1,4 triliun, 1,3, 1,4 triliun.
Kemampuan kita masih di bawah itulah.
Kita lagi mengevaluasi kembali.
Apakah kita mendesain yang
Bisa kita effort atau kita coba ke kalangan lain yang mungkin jauh lebih murah.
Karena memang ini kelasnya Mercy.
Tapi Pak Elvin ya, kalau Indonesia dengan ya, kita lautnya begitu luas, kita negara kepulauan, idealnya berapa jumlah kapal yang perlulah kita miliki sebelum kita merasa bahwa ini memang negara yang poros maritim?
Ini kan cita-cita Indonesia menjadi negara yang memang jaya di lautan.
Harusnya sih cukup besar.
Mungkin yang sekarang ini kita sekitar ada 4.500 kapal ya yang sekitar yang bisa kita hitung secara operasi.
Dan pelabuhan sudah cukup banyak.
Tapi memang yang perlu ada penambahan kapal, harusnya bisa dua kali lipat daripada itu.
Yang lebih penting lagi adalah transportasi untuk barang.
Ini yang jauh kita perlu karena apa? Karena konektivitas antar pulau ini penting.
2/3 republik ini lautan.
2/3 kota besar ada di pesisir.
Nah, kalau kita heran kalau kita tidak konsentrasi ada di sana.
Nah, tapi juga kita lihat, kita sering cerita bahwa logistik, biaya logistik kita itu mahal.
Paling mahal di kawasan ini. Tapi
Salah satu karena kita kurang konektivitas dan karena mahal ya harga transportasi.
Termasuk jadi kita satu infrastrukturnya tidak sama.
Juga produksi terpusat di Jawa.
Terus juga yang paling penting adalah bahwa yang namanya logistik itu dari end to end.
Nah, kalau kapal ini hanya dari port to port.
Jadi kalau kita mau melihat total, tentunya harus secara total seluruh.
Rangkaian daripada proses logistik ini mulai dari end di hinterland, di pelabuhan, dan di pelayaran laut sendiri.
Itu harus semuanya harus kita bangun, kita perbaiki.
Nah, ini kan sekarang kita tuh memiliki banyak sekali pilihan ya sebagai seorang penumpang untuk berpergian dari A ke B.
Dan dengan banyaknya sekarang misalnya.
Penerbangan murah, budget dan lain sebagainya.
Ini persentase antara penumpang ya, kapal ini digunakan untuk penumpang dan untuk kargo, untuk pengiriman barang itu berapa persisnya, Pak?
Jadi masih cukup kecil.
Kita tidak semua kapal seperti ini ada two in one-nya, ada kargonya.
Jadi memang kalau persentase pendapatan PT Pelni sekarang 2016.
70-30. 70 untuk.
Jadi masih konsentrasi sana.
Memang suatu keniscayaan bahwa kita sudah mulai menggeser bahwa yang namanya barang itu menjadi lini unggulan PT Pelni ke depan.
Nah, untuk itu kita sudah mulai pada saat saya masuk Pelni, satu yang saya lakukan adalah merubah mindset.
Mindset itu baik dari penumpang maupun karyawan sendiri.
Bahwa orang naik kapal Pelni bukan hanya sekedar untuk mencapai tujuan, tetapi di dalamnya ada lifestyle business.
Ada nilai tambah.
Ditambah.
Pak Elvin, Anda kan sudah hampir 3 tahun ya menjabat sebagai direktur utama di PLN ini.
Kalau tidak salah, ini kan sempat merugi lah istilahnya, bisa dipahami.
Karena ya mungkin saya katakan tadi lebih banyak pilihan dan juga mungkin jumlah kapalnya tidak memadai.
Tapi dari tahun ke tahun saya lihat ini sudah ada semakin profit.
Nah, pertama ini kira-kira apa sekarang yang membuat BUMN ini bisa semakin profit?
Strateginya itu apa persisnya yang Pak Elvin lakukan?
Karena kalau tidak salah target untuk tahun 2017 ini lebih dari 300 miliar.
Padahal lebih dari 3 tahun yang lalu itu minus.
Jadi apa sebenarnya perubahan ya selain mindset ataupun mungkin fokus?
Jadi memang saya masuk sempat setahun jadi direktur komersial.
Jadi di situ memang ada banyak perubahan-perubahan yang kita lakukan.
Terutama dalam sisi operasi.
Efisiensi bagaimana kita harus barang penumpang itu harus sesuai dengan standarnya.
Termasuk juga kita yang paling penting kita melakukan grand strategy pada saat itu memang turnaround.
jadi dari enam ratus tiga puluh empat kita bisa untung sebelas dua
11,2. Tapi waktu Pak Elvin mulai di sini, apa waktu itu yang terlihat sehingga lebih banyak ruginya lah PLN ini?
Yang terlihat memang kurang fokus.
Kompetensi memang perlu difokuskan.
Ketiga adalah inefisiensi.
Jadi memang yang namanya lagi posisi itu kita harus retrenchment.
Kita harus melakukan bisnis yang sesuai dengan sumber daya kita.
Jadi strategi itu harus selaras dengan operationnya.
Jadi kalau kita membuat program dan budget harus sesuai dengan strategi.
Sehingga apa yang kita laksanakan akan efisien, efektif, sesuai dengan yang kita harapkan.
Matching lah.
Waktu itu nggak matching jadi sama sekali. Itu masih.
Masih ada yang tidak, yang masih perlu kita arahkan ke sana.
Ini yang paling utama di situ.
Sehingga kita seperti BBM.
Nah, langkah pertama yang dilakukan pada saat itu sehingga betul-betul dengan lumayan cepat turnaround-nya itu.
Dari perusahaan yang rugi menjadi profit.
Kita mengevaluasi buat mapping.
Mana-mana yang menjadi core business, core competence kita, itu yang harus kita fokuskan.
Di luar itu, kita mengeluarkan duit program kalau tidak akan meng-check up ke pendapatan.
Kelapa, ya kita harus potong.
Tapi harus motong yang kita lakukan yang sesuai strategi tadi.
Nah, strategi, program, budget harus selaras.
Sehingga implementasi daripada strategi itu.
Terintegrasi mulai dari strateginya sendiri, operasi, sumber daya, duitnya, SOP-nya.
Nah, semua ini harus alignment.
Nah, kalau terjadi alignment, efektivitas daripada operasi perusahaan akan jauh lebih bagus.
Dan ini mau tidak mau walaupun BUMN.
Ya justru karena BUMN ini harus dibuat komersil lah istilahnya.
Nah, itu dari segi strategi dan untuk melihat bahwa oh ya, saya harus fokus ke sini sehingga nanti resultnya atau hasilnya itu bisa terukur, itu apa yang dilakukan Pak Elvyn?
Ya, yang tadi saya sampaikan.
Satu, bahwa detachment tadi.
Kedua, kita lakukan restrukturisasi keuangan.
Kita lakukan restrukturisasi sumber daya manusia organisasi.
Kita melakukan restrukturisasi bisnis tadi.
Bisnis-bisnis yang belum menghasilkan ya.
Harus kita kurangi.
Contohnya apa apa saja bisnis yang
Contohnya, bagaimana kita operasi untuk kapal.
Tentunya kapal itu yang dulunya orang mau masuk mau tidak ke dalam kapal itu nama, tiket segala macam belum sesuai.
Nah, sekarang kalau naik PT Pelni, kita harus nama sesuai KTP.
Di waktu boarding itu harus sesuai.
Naik kapal pun dijaga.
Jadi yang masuk itu benar-benar yang bertiket.
Barang pun juga kita sampaikan begitu.
Jadi kita dulu ada istilah closing date, closing time.
Jadi kalau belum ada booking, belum ini, belum jelas, ya kita nggak akan terima.
Nah, itu semua kita mulai bahwa kita efektifkan bagaimana operasi kapal terus berjalan.
Dari sisi keuangan kita lihat bagaimana cash management systemnya.
Kita nggak mau customer management system terbuka.
Duit ada di mana-mana.
Harus kita pakai e-banking, harus kita pakai.
Jadi semua transaksi kita ambil contoh dengan Pertamina.
Kita sudah banking to banking.
Jadi tidak ada lagi duit kita kirim ke cabang untuk ngisi BBM, tidak ada lagi.
Jadi setelah semua selesai, akun daripada PT PLN dipotong akun.
Itu juga mengurangi kebocoran.
Jauh lebih transparan, lebih efisien, dan jauh lebih cepat.
Terus BBM juga sama.
Kita sewa konsultan Sucofindo untuk mengontrol bagaimana ngisi BBM di sana.
Nah, dari situ bahwa standar lossesnya harus sesuai standar yang dipenuhi oleh SKK Migas, BPH Migas, ataupun dari Pertamina kita berikan.
Nah, ini juga sebagai operation di sana.
Terus bagaimana kita melihat lagi operation, bagaimana pelayanan.
Bagaimana pelayanan itu kita melihat asik.
AC harus dingin.
Terus kebersihan harus.
Lampu harus terang.
Itu target aman.
Keamanan kita tambah.
Nah, sehingga orang naik lebih secure.
Kita coba ningkatin lagi.
Makanan kayak kelut ini, ekonomi, makannya sudah kayak pesawat.
Udah frozen food dari ACS, dari Garuda.
Nah, ini udah mulai peningkatan itu yang kita lakukan satu persatu.
Sehingga kita akan membawa.
Bahwa orang naik kapal Pelni itu memang nyaman.
Tidak seperti dulu.
Nah, apalagi zaman eranya Pak.
Kalau dulu rasanya desak-desakan.
Nah, eranya Pak Jonan sebagai Menteri Perhubungan dibatasi. Dan
Ya, seperti beliau membatasi kereta api.
Karena satu orang itu ada ukurannya 1,1 meter persegi.
Atau bahkan nanti kalau kondisi darurat bisa.
0,9. Nah, ini ada aturan-aturan.
Nah, saya ingat waktu itu kan sering sekali.
Apalagi kalau udah waktu mudik.
Kapalnya itu over capacity.
Sudah mulai oleng.
Dan bahkan justru sangat membahayakan.
Ini bisa dikatakan tidak akan pernah terjadi lagi.
Hal seperti itu?
Ini kita sudah bawa yang namanya keselamatan.
Nomor satu buat PT PLN.
Kita udah tekankan semua.
Fungsi DPA kita lakukan.
Dan bahkan kita belum ada sebulan kita dapat penghargaan satu-satunya perusahaan perkapalan.
Mendapatkan sertifikat keselamatan yang terbaik.
Nah, ini juga penting bagi kami.
Karena sekali itu error di keselamatan.
Dan akhir-akhir ini kita kan ada berita misalnya kapal yang terbakar seperti Zahro itu.
Dan ada inilah yang serem-serem ya ceritanya.
Tapi walaupun relatif aman ya kalau kita naik kapal.
Elvin, ini kan ingin jadi sebuah.
BUMN yang profitnya.
Hambatan yang terbesar ketika menjadi nahoda dari perusahaan ini.
Apalagi ini harus tadi ada perubahan mindset yang sangat drastis diperlukan.
Yang tentunya di hampir seluruh BUMN sama.
Hambatannya adalah SDM.
Sumber daya manusia dan culture.
Dan ini memang merupakan program utama kami.
Kami sudah membuat bahwa SDM kita harus mempunyai.
Talent mapping kita sudah lakukan.
Nah, ini kita sudah mengarah ke talent pool nanti.
Nah, kita ingin bahwa human resource kita itu bisa kompetitif.
Jadi kita harus bisa seperti best practices yang ada.
Saya masuk PT Pelni sebagai dirut.
Kalau BUMN itu ada standar kayak Malcolm Baldrige, yaitu KPKU.
Itu KPKU-nya PT Pelni itu setahun yang lalu.
Itu masih di band 1.
Padahal ada 7 band.
Bagaimana ini membuat perusahaan ini bisa.
Naik kelasnya jangan satu.
Karena ini adalah ukuran best practices di dunia.
Di dunia bisnis.
Akhirnya kita assessment setelah setahun.
Itu kita loncat dua.
Caranya bagaimana?
Apa yang dilakukan?
Latihan khusus atau mau tidak mau.
Karena itu yang dinilai adalah bagaimana dia itu program, standar operating procedure, hasilnya, dan integrasinya terhadap. Nah,
Kita harus benahi satu persatu semua.
Tadi sampaikan tadi.
Program harus memang align dengan strategi.
SOP harus dipunyai.
Jadi kerja itu jangan asal kerja.
Kalau kerja ada SOP kita juga jalanin.
Jalanin tapi nggak ada SOP.
Ini perlu dibenahi.
Nah, ini udah mulai.
Hasilnya memang dan 3 tahun kita akan bagus.
Bagaimana integrasi antar fungsi?
Nah, ini yang menjadi titik tolak bagaimana kita mengikuti best practices dunia bisnis.
Jadi akhirnya kita bisa meningkat.
Terus kedua kita tadi.
Kita mulai menyiapkan sumber daya manusia.
Termasuk program strengthening corporate culture sekarang ini.
Di tahun ini kita akan lakukan.
Dan memang kita lakukan sampai kita assessment.
Bagaimana satu individu itu baik dari sisi integritas ataupun dari sisi kan tidak hanya intelijennya.
Tapi juga bagaimana dia itu berhubungan dengan orang lain.
Bagaimana dia itu memiliki rasa ataupun nilai-nilai yang memang sesuai dengan perusahaan.
Kita mempunyai empat nilai.
Memang nilai pertama kita integritas.
Jadi ada nilai pelayanan.
Ada juga nilai pelayanan.
Nah, ini yang harus mereka bisa.

Karena nilai-nilai itu cerminan budaya.
Awalnya ini apakah melakukan perombakan terhadap SDM yang sudah ada?
Atau akhirnya misalnya ya peremajaan.
Dan meng-hire atau mempekerjakan orang-orang yang memang qualified.
Karena kalau saya lihat misalnya kapal kapal seperti ini.
Kalau sudah ingin dijadikan hotel terapung.
Berarti kan memang mindsetnya tuh harus jasa.
Itu berarti kan memiliki latar belakang yang agak berbeda.
Dan mungkin pemahaman tentang bagaimana hospitality, pariwisata dan lain sebagainya.
Bukan hanya ABK begitu ya.
Kita memang kita lakukan pada saat itu.
Kita juga pernah mengiring dua tim.
Ke Singapura untuk naik kapal cruise.
Satu mulai dari nakoda sampai bawah ada 12 orang.
Nah, itu juga langkah-langkah yang kita lakukan.
Kita lihat hospitality segala macam.
Nah, memang yang paling penting adalah tadi.
Human resource itu supaya berupa mindset.
Kita bukan hanya sekedar.
Dulu kalau orang naik kapal Pelni.
Ya udah cari sendiri sana.
Nah, sekarang nggak bisa begitu.
Kita itu harus melayani.
Bahwa customer itu adalah raja.
Ataupun kita juga harus mengerti keinginan customer nih.
Sehingga kita tahu bahwa mereka naik itu harus ada nilai kepuasan.
Ya, saya juga ingat dulu ya.
Apalagi kalau seperti saya katakan tadi.
Jelang jelang mudik dan orang berbondong bondong.
Over capacity kapalnya sampai oleng, tenggelam dan lain sebagainya.
Ini bisa dikatakan sekarang safety-nya itu sudah bagaimana?
Sudah zero accident sudah bisa.
Tapi kita harus memenuhi SOLAS.
Jadi aturan safety daripada internasional.
Kita harus memenuhi masalah polusi MARPOL.
Jadi kalau kapal penumpang setiap tahun harus naik dok.
Jadi kalau izin layar sudah habis nggak bisa.
Jadi setelah kita melakukan apa namanya setahun pasti harus naik dok.
Ada BKI, Biro Klasifikasi yang memberikan surat dengan Departemen Perhubungan izin.
Jadi itu harus kita ikutin semua.
Kalau kapal barang masih boleh 2,5 setengah tahun.
Kalau kapal ini nggak boleh.
Jadi standar itu selalu.
Ini harus diservis terus menerus.
Iya, harus selalu.
Harus naik dok.
Karena harus dicek perlindungan di bawah.
Pelindungan Jangan-jangan ada bolong.
Nah, kalau ini ngikutin semua.
Pun kita sudah ngikutin STCW 2019.
Yang harusnya sudah berlaku di 31 Desember.
Ternyata diundur sampai Juli, 1.
Targetnya berapa?
Tinggal sedikit karena memang ada beberapa yang memang belum selesai.
Karena ada beberapa yang memang berlayar belum bisa turun segala macam.
Jadi kita ngatur itu.
Daripada STCW.
Harusnya berlakunya baru 1 Juli.
Tapi kita masih punya cukup banyak waktu.
Sekarang berapa jumlah SDM PT Pelni?
Melayani seluruh pelayaran. SDM total.
Sekitar 4.500. 4.500.
Ini ada peningkatan sejak Pak Elvin menjadi. Ada sekitar 4.000.
Ke.
Karena ada beberapa yang kita tambah.
Karena kita melayani kapal tol laut.
Melayani, mengoperasikan kapal perintis.
Kita juga mengoperasikan kapal ternak.
Itu.
Jadi kita memang meningkat.
Dan ada juga yang pensiun.
Jadi kita yang pensiun kalau memang tidak harus kita ganti.
Yang kita perlukan kita isi.
Dan yang ada di dalam harus kita develop.
Supaya sesuai dengan standar industri pelayaran.
Apalagi kalau kita mau masuk kepada pariwisata.
Itu standar pelayanannya harus jauh lebih tinggi lagi dibandingkan hanya sekedar kapal penumpang.
Tapi Pak Erwin, saya ingin sekali melihat ya.
Di dalam kapal fluid ini boleh nggak kita masuk?
Boleh. Kapal boat ini sedikit.
Ini ada jogging tracknya. Oh, agak.
Jadi kalau lari dari satu putaran berapa?

Yang tapi bolak-balik Lumayan. Ya, lumayan.
Jadi udah lumayan.
Di dalam salon juga ada.
Nanti ada full band juga ada.
Untuk melayani, taruhlah ini full capacity-nya bisa
Penumpang bisa ya?
Dan untuk melayani berapa anak buah kapal ataupun kru yang dibutuhkan?
Sekitar 130-an.
Cukup lumayan banyak.
Jadi sekarang PT Pelni hampir semua kapalnya itu kita satu kelas.
Jadi kita tidak ada lagi, tidak semua kapal memiliki kelas 1.
Kapal Kelud masih memiliki.
Kita tinggalkan tiga kapal untuk tadi.
Untuk sebagai wisata.
Tadi.
Yang lain-lainnya memang sebagai kapal penugasan.
Tapi bukan berarti sewaktu-waktu kalau memang kita gunakan.
Perlukan, kita bisa convert juga.
Jadi dia agak fleksibel.
Supaya kita optimal dari sisi operasi kapal tersebut.
Dengan demikian kita bisa meraih keuntungan.
Bisa dikatakan sudah efisien semua penggunaan kapal Pelni ini.
Atau masih bisa ditingkatkan?
Masih bisa ditingkatkan.
Yang namanya operasi kita sudah mulai lebih bagus daripada sebelumnya.
Namun yang jadi persoalan adalah kalau di low season.
Load factor ini yang jadi bahwa cukup rendah yang naik kapal.
Kita tahu bahwa ya persaingan seperti itu. Makanya.
Kita berusaha mengejar untuk merubah mindset tadi menjadi lifestyle business.
Kita sudah mulai ada tumbuh pendapatan lifestyle bisnis kita.
Walaupun belum gede, belum besar, tapi kita sudah mulai.
Kita punya paket ke Raja Ampat, paket ke Wakatobi, paket ke Karimun Jawa.
Kita juga punya instansi-instansi kalau meeting juga udah mulai.
Musrenbang, BUMN juga.
Dan pasti udah banyak. Nah, ini.
Inilah yang mungkin mengisi, walaupun penumpangnya tidak terlalu besar.
Tapi nilai value daripada Kualitas. kualitasnya.
Daripada itu lebih tinggi. Dan harga Tiketnya juga bisa lebih.
Yuk kita naik kapal.
Kita lanjutkan perbincangan bersama Direktur Utama PT Pelni, Elvin Gunoro.
Saat ini kita sedang berada di Anjungan KM Kelud.
Ya, ini kalau Pak Elvin.
Oh, ini ada Gunung Dempo yang baru masuk.
Ini dari mana?
Dari arah Papua.
Arah Papua ya.
Makassar, Surabaya ke Jakarta.
Ini salah satu trayek yang paling jauh ya?
Termasuk trayek yang jauh.
Kalau KM Kelud tadi ke arah Belawan.
Medan jadi Batam Belawan.
Ini mirip ya dengan kapal ini.
Ini ada kelas 1, kelas 2, kelas 3 juga, Pak?
Tapi untuk Gunung Dempo kita bikin single class.
Yaitu semuanya kelas ekonomi.
Di sini lebih banyak kita menampung kontainer.
Bisa sampai 90 kontainer.
Sekarang kelas ekonomi ke Papua berapa ya?
Mungkin 2-3 juta.
2,5 begitu.
Tadi sampai Jayapura.
Ini anjungan ini menarik ya.
Saya selalu ingat itu.
Ini aman nggak sih berlayar di perairan Indonesia?
Katanya kan banyak perompak dan lain sebagainya.
Secara keseluruhan bagaimana Pak Elvin?
Kalau keamanan.
Komunikasinya juga dengan keamanan bagaimana?
Keamanan cukup aman.
Kita semua peralatan dilengkapi semua.
Baik radar, AIS, GPS kita lengkap semua.
Termasuk komunikasi pantai lengkap.
Jadi kalau untuk perompak mudah-mudahan nggak ada lah.
Tapi Tapi selama dalam sejarah PT Pelni nggak ada kejadian yang unik-unik ya khusus di
Belum pernah, tapi kejadiannya adalah hanya satu dua orang.
Kalau lagi mungkin di Papua kan sering ada yang lagi habis minum ngapain.
Nah, itu yang harus ditangani seperti itu. Iya.
Tapi kejadian-kejadian individual yang mungkin kelihatan marah segala sesuatu atau lagi mabuk itu ada.
Tapi kalau pencopet itu juga pernah terjadi.
Tapi cuman sekarang udah mulai bersih.
Karena pada saat peak season.
Keamanan kita bukan hanya kita.
Kita masukkan juga beberapa angkatan ataupun kepolisian yang ikut berlayar.
Tapi sistem komunikasi semua itu baik ya.
Semua lengkap baik.
Itu persyaratan yang memang harus dipenuhi secara solas oleh PT PLN.
Ngomong-ngomong kondisi pelabuhan-pelabuhan kita di Indonesia ini menurut Pak Elvin bagaimana?
Apa yang masih kurang atau perlu ditingkatkan?
Terutama kalau kondisi pelabuhan di Indonesia, terutama di Indonesia bagian timur, ya harus kita bagian yang kita ketahui bersama.
Kondisinya terutama sterilisasi daripada pelabuhan itu masih minim.
Karena memang kondisinya terbuka.
Sehingga semua orang juga akan mudah masuk.
Padahal harusnya sebagaimana kalau kita di Belawan, di Tanjung Perak, di Tanjung Priok.
Semua sudah tertutup, Makassar.
Jadi yang masuk itu benar-benar penumpang.
Dan ini harus sesuai dengan
Harus sesuai dengan manifest, sesuai dengan tiket, atau sesuai dengan KTP.
Ini yang udah terjadi.
Nah, tadi Pak Elvin ingin mengembangkan yang namanya kan wisata bahari.
Ini kan juga bagian dari strategi Indonesia untuk meningkatkan jumlah wisatawan.
Dan meningkatkan perekonomian kita dari pariwisata.
Kalau kita bicara mengenai pengembangan wisata bahari.
Sendiri ya. Saya lihat ini ya pertama, kebanyakan yang kalau wisata bahari kan di pesisir istilahnya.
Ini bagaimana, apalagi kapal Pelni ini kan rata-rata muat besar ya.
Ini bagaimana nanti cara kerjasama dengan siapa, bagaimana, dan target yang diinginkan itu seperti apa, Pak Elvin?
Sudah ada gambaran?
Apalagi sekarang juga banyak sekali operator swasta ya.
Dengan kapal-kapal yacht yang.
Yang ingin saya gambarkan adalah yang pernah kami lakukan.
Di tahun 2015 kita sudah pernah punya paket wisata ke Wakatobi dan Raja Ampat.
Kalau Wakatobi waktu itu berangkat dari Bau-Bau.
Kalau Raja Ampat berangkat dari Sorong.
Nah, dari situ kita ada kapal tipe 1000.
Nah, memang pesertanya sekitar 100-150 orang hanya sekitar itu.
Nah, kapal itu berfungsi sebagai accessibility.
Karena kalau kita mau ke Raja Ampat, tentunya tidak semudah ada akses ke sana.
Nah, mungkin kapalnya kecil ataupun kapal yang khusus untuk itu mahal.
Nah, tidak semua orang bisa meng-effort membayar untuk itu.
Nah, terus juga kalau di tempatnya Raja Ampat, kalau kita mau ikut yang level internasional, kita mungkin nggak mampu bayar.
Yang nginep di tempatnya pemukiman.
Nah, itu ada keterbatasan.
Makanan, air bersih, listrik.
Dan itu pun juga.
Kalau kapal Pelni itu bisa berfungsi sebagai hotel terapung.
Jadi kapal Pelni buang sauh di dekat pantai, di dekat daerah wisata.
Dari situ akan dijemput ready oleh kapal kecil.
Nah, kita mau ke mana?
Kecil yang dimiliki oleh nelayan setempat.
Ya, jadi kita kerjasama dengan usaha-usaha yang ada di daerah tersebut.
Sehingga mau snorkeling, diving, ya perusahaan ataupun lembaga yang memang sudah berkecimpung itu di wisata daerah itu.
Sehingga kita juga ikut mengembangkan ekonomi di daerah tersebut.
Iya, jadi kapal ini sendiri sebagai hotel terapungnya.
Nah, selama ini kira kira ada peningkatan dari jumlah wisatawan yang menggunakan wisata bahari ini?
Ya, kalau melihat wisatawan memang ada peningkatan.
Karena kapal kita belum kapal cruise, tentunya harus ini tahun ini kita punya target mudah-mudahan bisa mengoperasikan kapal cruise.
Walaupun dengan 200-300 penumpang.
Nah, ini target.
Nah, ini juga supaya mereka lebih sesuai dengan yang diinginkan.
Nah, di luar itu kita juga tadi saya sampaikan membangun adanya meeting on board, gathering on board dengan kapal seperti kapal Kelud ini ataupun kapal yang lain.
Itu juga.
Cukup meningkat animonya.
Hampir beberapa BUMN sudah, termasuk beberapa lembaga negara sekarang sudah pesan ke kita.
Wakari mau meeting di atas kapal.
Karena katanya kalau meeting di atas kapal nggak bisa lari.
Mau lari ke mana?
Semuanya nggak telat ya, on time.
Nah, itu on time.
Jadi kalau mau sembunyi pun akan ketahuan.
Tapi target ke depan Pak Elvin, berapa jumlah kapal bahari dan kira-kira penumpang yang diinginkan itu berapa persen peningkatannya?
Dan apakah ini bisa dijadikan salah satu dari profit atau center komersilnya lah dari Pelni sendiri? Ya.
Sesuai dengan gambaran kita, kita sudah meningkat dari 3 tahun ini.
Peningkatan cukup signifikan walaupun dari sisi nilai kecil.
Maunya 5 miliar ke 10 miliar.
Kemudian ke 15 miliar.
Ini udah ada peningkatan.
Nah, tapi dari sisi total persentase.
Bahwa sebagai lini bisnis dibandingkan yang existing memang belum bisa memadai.
Tapi dari sisi growth prospek sangat menjanjikan.
Justru itu kita dari sekarang sudah mulai untuk menyiapkan itu.
Apalagi ini merupakan salah satu program utama pemerintah.
Jadi program strategis pemerintah salah satunya adalah wisata.
Karena membangun wisata itu modalnya lebih kecil dibandingkan kalau kita membangun industri.
Dan sebenarnya kan infrastrukturnya, koordinasinya antara BUMN kan juga.
Sudah ada lah istilahnya.
Tadi kan disebut misalnya frozen food atau makanan dengan Garuda.
Dan kemudian di pelabuhan kan juga sudah.
Ini harusnya bisa sekali ya PT Pelni jadi center untuk wisata bahari ya.
Kita pun juga melakukan dengan Pelindo untuk daerah nanti daerah Danau Toba.
Kapal Kelud ini bisa aja membawa penumpang dari Batam.
Batam mudah-mudahan ada yang dari Singapura mau.
Batam, sehingga sandar di Belawan.
Belawan mungkin kita dengan Damri kita melakukan kerjasama, yaitu untuk touringnya ke arah Danau Toba semua itu.
Dan dengan hotel-hotelnya.
Hotel di situ juga ada Patra Jasa, ada Ina, ada BUMN yang lain.
Jadi ada satu paket yang menarik ya.
Apalagi kita ingin menjadikan pengalaman ya, lifestyle experience.
Ngomong-ngomong, profit center terbesar dari, apalagi kan.
Tahun ini, tahun 2017, punya cita-cita profit di atas 300 miliar.
Itu dari mana kira-kira nanti di?
Jadi kalau kita melihat tahun ini, kita prognosa kita hampir 200, itu mayoritas masih dari perkapalan. Fokuskan?
Jadi pendapatan induk itu sekitar 100.
Untungnya 111 miliar.
Sisanya yang 199 dikurangi 111 tadi.
Adalah kontribusi anak perusahaan.
Anak perusahaan kita ada tiga, tiga, tiga.

Jadi kalau di bidang logistik kita udah untung 30.
Miliar. Jadi anak perusahaan itu logistik, kemudian apa?
Rumah sakit Rumah sakit itu udah untung juga.
Nah, di rumah sakit.
Rumah sakit itu sehari pasiennya sekitar 1.200.
Nah, terus kita juga punya services.
Services kita juga udah mulai untung.
Sekitar 20 miliar.
Tapi nanti ke depannya masih akan seperti itu porsi profitnya lebih.
Harusnya kan lebih banyak.
Servis perkapalan itu kan.
Di masa depan kita harus paling tidak punya lima lini bisnis.
Sekarang tiga tadi, salah satunya yang nambah adalah di bidang muatan barang kontainer.
Itu harus merupakan lini usaha tersendiri.
Atau portofolio bisnis kita nambah saat itu.
Nambah satu lagi ke depan kita harapkan dari wisata ini.
Jadi inilah yang mungkin rising star.
Buat menutup tadi penumpang yang kita udah konversi.
Mindset kita kepada wisata ataupun MICE tadi.
Itu tadi profit center, tapi cost yang terbesar.
Apa dalam mengelola perusahaan ini?
Operation untuk perkapalan sendiri.
Jadi yang pertama terbesar itu BBM.
Oh, BBM masih.
Itu karena BBM kita lebih dari 4 miliar sehari.
Kita mengeluarkan uang.
Jadi BBM terbesar, kedua maintenance.
Terus baru yang lain-lainnya termasuk Ya, overhead daripada sumber daya manusia. Overhead.
Tapi masih harus mau tidak mau kan profit.
Sementara ya tantangan besar.
Dan jauh lebih bagus lah istilahnya service yang diberikan oleh perusahaan-perusahaan swasta.
Apa sebenarnya tantangan terbesar dalam mengembangkan bisnis pelayaran seperti ini?
Zaman sekarang.
Apalagi Indonesia ini pemainnya juga banyak.
Kalau kita melihat bahwa sebagaimana saya sampaikan tadi.
Utama tetap adalah sumber daya manusia.
Karena di situ adalah kalau kita punya sumber daya yang bagus, tentunya kita bisa kompetitif.
Tapi sekarang kan taruhlah kan sudah mulai membaik.
Apalagi dengan ada dapat award dan lain sebagainya.
Tapi ini kan harus dikembangkan sebagai contoh bisnis model yang membanggakan.
Nah, memang ya, salah satu strategi berikutnya adalah kita harus aliansi atau kita melakukan sinergi.
kita melakukan sinergi
Ini penting karena apa?
Masing-masing harus mempunyai kompetensi sesuai yang bisnisnya masing-masing.
Indonesia kan sekarang cita-cita ingin istilahnya menjadi poros maritim dunia.
Makanya kita semua fokus tol laut dan memperbaiki konektivitas.
Sekarang kan kata-katanya connectivity, tol laut, dan lain sebagainya.
Apa kira-kira yang waktu itu pesan ya yang menjadi sort of amanat bagi Pak Elvyn sebagai nahoda dari perusahaan ini?
Bagaimana Pak Elvin sendiri melihat peran dari PT Pelni ini membuat Indonesia memang merupakan negara yang betul-betul negara maritim?
PT Pelni adalah menyatukan kepulauan Indonesia.
Apalagi kita diberi tugas untuk mengoperasikan kapal perintis yang selama ini terpisah.
Kita mempunyai jaringan cukup besar, yaitu kapal penumpang kita itu melayari 96 pelabuhan di seluruh Indonesia. Nah,
Setelah kita mendapatkan kapal perintis, kita melewati sekitar 270-an pelabuhan.
Nah, ini harus terkonektif. Nah,
Jangan sampai kapal Pelni datang, kapal perintisnya itu nggak ada ataupun ini duluan, nah ini harus terkonektif.
Itu baru di laut.
Nah, setelah itu bagaimana pelabuhan, bagaimana intermoda yang lain.

Ini baru penumpang.
Belum nanti kita lihat adalah bagaimana untuk barang.
Barang kita ada tol laut itu baru siwai-siwai.
Kita mendapatkan penugasan Kepres sehingga container yard ke container yard.
Nah, setelah container yard ini ke arah ke dalamnya itu butuh transportasi yang lain.
Itu bagaimana mengakalinya?
Nah, kami contoh kita kemarin sama dengan Menteri Perhubungan dan Menteri BUMN, kita salah satu case adalah Natuna.
Natuna kita kerjasama dengan ada RNI, ada Pelindo, bahwa yang membawa barang sampai ke sana adalah PT Pelni.
Karena Natuna sendiri itu adalah pelabuhannya, Selat Lampak itu sama Rene, kota yang banyak penduduk itu 70 kilo.
Nah, bagaimana kita sampai ke sana segala macam.
Nah, ini sama.
Nah, yang sekarang digarap adalah Timika.
Kapal Pelni bisa sampai Timika, tapi barang itu cuman ada di pelabuhan.
Kalau kita mau bawa ke arah Wamena atau segala macam, kita harus ke arah lapangan terbang.
Lapangan terbangnya 48 kilo. Siapa yang membawa ke sana?
Nah, dari mahal lagi nah, jatuhnya semua. Terus dari lapangan terbang harus naik pesawat ke Wamena.
Nah, ini yang harus lagi intermodanya harus juga jalan.
Nah, jangan sampai terputus, karena nanti kalau terputus yang disparitas harga yang bisa tereffort, bisa di apa namanya terjangkau hanya sekitar
kota-kota pantai. Nah,
Sedangkan masuk ke dalam kan itu rakyat kita juga.
Nah, kita harapkan sentra-sentra produksi sudah mulai beralih ke daerah timur juga.
Kita tol laut ini sudah mulai membawa produksi hasil bumi daripada di Indonesia Timur.
Seperti garam, rumput laut, coklat itu kita bawa.
Nah, ini juga sama.
Kita sudah buat project juga dengan international line, apa namanya, shipping line.
Itu dari timur itu mungkin hubnya ada, call-nya ada, direct call-nya dari Bitung.
Bitung itu dekat Davao, ke arah Tanjung Pelepas ataupun Singapura itu cuman setengahnya kalau kita lewat daripada timur ke Jakarta dulu baru ke Singapura.
Nah, ini sesuatu yang memang harus kita pikirkan bagaimana konektivitas ini lebih efisien, lebih efektif.
Nah, sejauh ini bagaimana progresnya?
Apalagi untuk kalau tidak salah kan banyak rute-rute baru.
Dari tol laut ini.
Bagaimana Pak Elvin, happy terhadap progres atau apa yang harus diperbaiki konektivitasnya?
Progres selama ini untuk tahun 2017 kita masih diberi tugas di 6 trayek tersebut.
Nah, untuk trayek yang lain pemerintah akan mentenderkan ke swasta.
Nah, ini kita akan konsentrasi di yang 6 tugas rute ini supaya lebih optimal lagi, karena kita dibebani.

sedang pemerintah setengah setengah tahun ini
jadi ini untuk sedang pemerintah setengah setengah tahun ini

Perpres baru untuk tidak hanya ke timur tapi juga dari dan ke.
Sehingga kita juga harus berusaha bagaimana mendapatkan muatan yang dari timur.
Nah, ini pun juga menjadi suatu tugas baru yang memang challenge kita supaya apa? Supaya memang masyarakat kita itu bisa merata.
Pertumbuhan ekonomi tidak hanya sekedar di Pulau Jawa.
Ini yang paling penting di situ.
Apalagi kalau bisa transportasinya jauh lebih efisien, cepat, itu kan otomatis harga juga bisa ditekan. Efisien gitu. Kalau boleh
Dan juga bisa menciptakan sentra
Ekonomi tadi baru.
Termasuk kita ada sinergi BUMN.
BUMN menciptakan istilah di BUMN itu rumah-rumah kita sebagai sentral logistik.
Jadi nanti dari situ menjadi tempat barang-barang yang akan diangkut pengepul untuk kapal-kapal tol laut ini.
Dan kita juga koordinasi dengan beberapa BUMN, termasuk bukan hanya pelayaran, tapi juga Bulog, juga RNI.
Yang produksi-produksi barang pokok itu memang menjadi satu kesatuan daripada BUMN untuk bagaimana BUMN hadir untuk negeri.
Jadi ini moto kita.
Sama-sama bahwa kita kalau bisa BUMN itu memang dikenal di seluruh rakyat Indonesia.
Jangan sampai nggak ada yang mengenal BUMN.
BUMN itu milik rakyat soalnya.
Dan yang penting image-nya dari PT Pelni ini mau tidak mau harus ditingkatkan.
Sehingga diasosiasikan dengan kualitas.
Biasanya kan kalau orang mau sesuatu kalau ada yang nilai tambahnya.
Tapi ngomong-ngomong Pak Elvin sendiri, bagaimana dukungan dari pemerintah itu?
Sendiri. Kalau kita tahu kan biasanya BUMN itu sering diganggu-ganggu lah dengan ada berbagai macam juga permintaan yang mungkin suka ya mengganggu bisnisnya itu sendiri.
bagaimana setelah ini
Melihat tren, saya kira udah jauh menurun.
Itu sudah tidak signifikan lagi.
Saya kira kita sudah tahu semua aturan sudah lebih jelas.
Kita ada GCG, kita ada juga pengukuran KPKU, kriteria kinerja unggul segala macam yang standarnya harus sudah sesuai.
Dan lagi dukungan saya kira cukup bagus.
Kita ambil contoh, kita berjuang bahwa menggambarkan bahwa kita perlu intervensi yang namanya program tol laut itu gunanya Pak ya salah satu untuk disparitas tadi.
Nah, tanpa intervensi pemerintah ya nggak mungkin.
Nah, ini pemerintah mendukung.
Termasuk salah satunya untuk daerah yang belum terbangun infrastrukturnya.
Yang orang lain kalau masuk belum bisa, pemerintah harus hadir. Di kapal perintis pemerintah hadir.
Nah ini kemarin ternak ini memang baru satu, tapi ini sudah selalu bisa kita bawa sesuai dengan kapasitas ternak dari daerah NTT, Waingapu, Kupang ke Jakarta.
Dan ini juga merupakan bagian support yang memang sudah dilaksanakan oleh pemerintah.
Tapi jangan sampai ini mengganggu bottom line.
Jangan sampai inefisien yang paling penting.
Juga jangan sampai tidak bermanfaat buat rakyat.
Kalau memang masih perlukan ya harus kita masuk.
Tapi kalau udah enggak harus ditarik memang.
Subsidi ya tergantung situasi dan kondisinya.
Apakah itu diperlukan tadi yang sampaikan kalau memang infrastrukturnya masih seperti itu, atau mungkin bisa aja persaingannya sudah tidak sehat.
Ada oligopoli segala macam. Itu pemerintah harus masuk.
Nah, ini fungsi peran adalah BUMN sebagai kepanjangan tangan dari pemerintah untuk melaksanakan.
Dan selama ini cukup bagus.
Cukup bagus.
Intervensi yang positif kan yang Positif nah ini.
Selama itu efisien, efektif, ada intervensi dan bermanfaat buat rakyat, karena memang kesejahteraan itu tanggung jawab negara, pemerintah untuk melaksanakan itu.
Kalau memang untuk bisa, udah bisa ya harus dilepas.
Soalnya biasanya kan BUMN itu sapi perah ya pemerintah untuk cari.
Ya, mudah-mudahan udah iklim.
Pemasukan gampang lah dari situ.
Tapi yang jelas sekarang sudah jauh lebih profesional.
Pak Elvin merasakan ini.
Sudah ada peningkatan?
Sudah lebih confidence karena kita sudah punya keuntungan cukup signifikan.
Arus kas juga cukup bagus.
Jadi inilah yang membuat modal kita, bagaimana kita mentransformasi lagi, lebih jauh lagi supaya kita bisa menghadapi persaingan yang lebih besar lagi, terutama MEA atau dunia.
Ini harus sustainable ya.
Panjang. Jangan.
Ya kan biasanya wah, tiba-tiba sudah profit.
Wah, ini langsung diganggu-ganggu lagi.
Justru saya tadi saya sampaikan, kita harus bangun sistem.
Siapa pun yang di situ, sistem sudah terbentuk.
Jadi salah satu ukuran yang saya sampaikan tadi dengan Malcolm ataupun dengan KPKU tadi, bahwa ada ukuran bagaimana best practices perusahaan itu.
Nah, ini yang harus kita ubah.
Jadi bukan financialnya.
Financialnya hanya impact daripada aktivitas operasi yang secara best practices tadi.
Sistemnya sehingga siapa pun nanti yang memimpin ya, BUMN ini atau perusahaan ini akan sesuai dengan aturan ada SOP langgeng.
ini yang kita harapkan
Tidak gampang diganggu atau dirusak lah yang sudah.
Jadi itulah yang Bagus. Pak Elvin, menyenangkan tugas ini.
Ya, cukup menantang.
Jadi ini memang sesuatu yang memang harus kita apa namanya implementasikan ilmu-ilmu kita.
Ataupun kita kalau bisa bermanfaat buat semua jauh lebih bahagia.
Kebahagiaan itu kalau kita bisa bermanfaat buat orang lain.
Baik, terima kasih banyak dan kita harapkan juga ya semakin lama semakin banyak ya penumpang atau kita-kita yang ingin menggunakan kapal ya sebagai moda transportasi.
Bukan saja kalau memang dari segi waktu dan efisiensi tentu masih banyak yang lain.
Tapi pengalamannya ini.
Inside Di dalamnya. Kapal ya?
Kita negara bahari.
Tapi justru kurang suka berlayar. Suka berlayar.
Ada mabuk laut ya.
Jujur aja memang banyak yang masih khawatir.
Merasa wah nggak bisa berenang nih kalau ada apa-apa. Jadi tidak.
Life jacket jauh lebih bagus daripada kita bisa.
Jadi keamanan terjamin ya.
Jumlah skocinya cukup ya.
Dan semuanya itu terlatih untuk melakukan emergency dan lain sebagainya.
Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak, Mbak Desi.
terima kasih banyak pak elvin